Basit wirausaha. Orchita, project manager di salah satu perusahaan.
Kriteria produk halal itu
Kemudian yang kedua, selain rometnya memang sudah memakai
Alat-alat yang digunakan juga harus alat-alat yang juga.
Untuk menghasilkan satu produk yang halal itu.
Pakaian, dan bisa juga sekarang ya produk-produk halal.
Tentang ini. Sepertinya BI sekarang ini sangat berperan besar dalam akselerasi untuk meratakan.